Perayaan Tahun Baru Imlek tak luput dari makanan khas dan berbagai makna simbolik di baliknya.
Tak hanya manisan, kue keranjang dan jeruk, kue lapis legit pun tidak boleh ketinggalan.
Kue yang sudah ada dari zaman kolonial Belanda ini wajib ada saat perayaan Tahun Baru Cina atau Imlek karena dianggap membawa rezeki melimpah.
Sekali makan, ingin nambah lagi dan lagi.
Lapis legit tuh diunggulin karena berlapis-lapis, jadi berkatnya berlimpah-limpah, berganda-ganda.
Jadi selalu ada di dalam event Imlek. Saya Liena, saya suka bikin kue lapis legit.
Lina Gusman sudah membantu usaha lapis legit ibunya sejak 19.
Pembuatan lapis legit memerlukan beberapa bahan dasar seperti tepung terigu, mentega, susu, dan telur.
Untuk memperkaya cita rasa,
Adonan lapis legit memakai rempah-rempah yang terdiri dari kapulaga, kayu manis, cengkeh, dan pala.
Setelah semua bahan tercampur, lapis legit siap dipanggang.
setiap lapisan kurang lebih sepuluh menit sampai lima belas menit
Proses pemanggangan sampai
Lapis terakhir bisa memakan waktu lebih dari 3 jam.
Setiap 3 lapis, tambahkan buah prune.
Rasanya yang asam menambah cita rasa kue lapis legit.
Setelah matang, lapis legit akan disimpan di tempat sejuk untuk proses pendinginan.
Kemudian, kue dipotong dengan ukuran 20 x 20 cm.
Harga lapis legit yang dijual Lina bervariasi.
Mulai dari 400 ribu hingga 1 jutaan.
Memang tergolong cukup tinggi dibanding kebanyakan lapis legit.
Lantas, apa yang membuat lapis legit Lina berbeda?
Sebenarnya image-nya orang kan selalu happy tuh yang paling mahal.
Jadi yang paling mahal tuh kan macam-macam di lidah orang.
Mintanya mentega impor, butter Wisman gitu.
Itu kan mahal.
Mau nggak mau itu grade yang paling atas.
Saya lebih target ke kualitas.
Jadi sekali dicoba orang, selalu diingat.